Pesawat Lion Air Boeing 737 JT9707 menabrak Garbarata di Bandara Udara Mopah Merauke pada Kamis 26 Januari 2023 pukul 9.10 WIT.
Menurut keterangan Kapolres Merauke, sebelum melakukan penerbangan, pesawat tujuan Jayapura Makassar ini dalam keadaan baik-baik saja.
Pilot dan kopilot yang ditemui tidak memberikan pernyataan apa pun.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, pihak Lion Air bersama pihak berwenang masih menyelidiki penyebab terjadinya insiden.
Danang menuturkan penerbangan Lion Air Boeing 737 JT9707 sudah dipersiapkan sesuai prosedur.
Sebelum keberangkatan, pesawat sudah dilakukan pemeriksaan awal dengan hasil layak dan aman dioperasikan.
Muhammad Abdul Shah meraup.